Jadi kayak MLM. Jadi akhirnya semua menjadi agen perubahan, menjadi penggerak.
Semua menjadi pelaku, akan muncul lokal-lokal heroes di tempat-tempatnya.
Yang semua konsepnya menghidupkan, menggerakkan temannya.
Saling menghidupkan, saling menggerakkan.
Itu sebenarnya ruh dari sebuah pergerakan kami.
Seperti biasa, Fahrul Alamsah menyiapkan buku-buku bacaan untuk dibawa berkeliling desa.
Warga Desa Sukolilo, Kecamatan Jabung, Kabupaten Malang ini
Adalah sosok pemuda yang terbilang sukses.
Melakukan perubahan di lingkungan tempat tinggalnya.
Dari rumahnya di Dusun Gandon Barat,
Ia membawa buku dengan menggunakan sepeda motor dan gerobak sampah.
Kali ini ia menuju Dusun Bendo untuk menggelar perpustakaan keliling.
Dusun Bendo adalah salah satu dusun yang didampingi Fahrul untuk melakukan gerakan perubahan.
Di sinilah pemuda yang akrab disapa Irul ini merintis Gubuk Sufi.
Sebuah komunitas dengan memberdayakan pemuda setempat.
Dalam membangun karakter positif anak-anak dan remaja setempat.
Nah, Mas Irul, ini memang kalau pustaka keliling kegiatannya biasa menggunakan gerobak ini.
Enggak, lihat kondisi aja, kalau bawa egrang, bawa barang banyak kita pakai gerobak.
Soalnya kalau bawa motor kan nggak cukup.
Ini kan gerobak sampah nih. Dulu.
Dari dulu memang menggunakan gerobak sampah kalau mau bawa pustaka keliling?
Awal dulu kita pakai motor, terus kalau sambil olahraga kita pakai sepeda pancal itu.
Ya, untuk sambil sore-sore olahraga kayak gitu.
Terus ini bawa egrang, bawa tikar, bawa gitar, bawa buku banyak ya.
Kita pakai gerobak sampah aja.
Memang konsepnya seperti itu, pustaka keliling dengan menggunakan gerobak.
Atau tidak menjadi patokan begitu harus pakai gerobak?
Ya, ada gerobak nganggur kita pakai, ada manfaatnya gitu aja.
Oke, jadi dan datang ke setiap dusun atau desa begitu, di sini sudah ada warga penggeraknya begitu ya.
Nah, di sini sudah ada pemudi yang juga akan membantu kegiatan Mas Irwa.
Kalau gitu kita gelar sekarang pustaka keliling ya.
Gerakan literasi melalui perpustakaan keliling yang digagas oleh Fahrul.
Menjadi awal untuk melakukan perubahan para pemuda di Kecamatan Jabung.
Inilah yang mengawali eksistensi komunitas Gubuk Baca Lentera Negeri atau GBLN.
Yang dirintisnya sejak 2000.
Saya keliling-keliling kok.
Minat baca adik-adik kurang.
Terus banyak adik-adik yang nggak punya wadah untuk mereka berekspresi.
Terus mendapat apresiasi, terus kebetulan banyak pemuda-pemuda yang dalam tanda petik.
Ya, sebenarnya nggak nakal.
Cuman mereka cuma butuh wadah, butuh perhatian agar mereka bisa diapresiasi.
Itu aja sebenarnya.
Kita bikin gubuk bambu.
Dulu namanya Taman Baca Lentera Negeri.
Terus akhirnya jadi Gubuk Baca Lentera Negeri karena dari bambu.
Meski dinamakan gubuk sufi,
Dusun ini belum memiliki bangunan atau tempat sebagai pusat kegiatan warga.
Namun para pemuda di dusun ini aktif membantu Fahrul dengan menggelar berbagai macam kegiatan.
Mbak Ilma sendiri kenapa ini?
Mendedikasikan diri untuk terlibat dalam gerakan seperti ini?
Saya pribadi ya, karena mungkin saya juga gak punya kerjaan seperti itu.
Juga bareng-bareng adik ini membawa kegembiraan tersendiri.
Keenakan tersendiri, kenikmatan tersendiri lah.
Bisa kumpul bareng-bareng, bisa belajar berbagi bersama.
Komunitas Gubuk Baca Lentera Negeri yang digagas oleh Fahrul memiliki sekitar 200 anggota.
Semalang Raya.
Kebanyakan adalah mahasiswa.
Mantan pencinta alam dan pegiat wisata ini boleh dibilang memiliki jiwa sosial yang tinggi.
Kepiawaiannya memimpin gerakan perubahan pemuda di Kecamatan Jabung menginspirasi banyak orang.
Termasuk para relawan yang tergabung dalam komunitas ini.
Jadi di sini saya banyak belajar dari beliau, banyak saya banyak melihat, banyak mendengar apa yang beliau lakukan di sini, pergerakannya bagaimana itu.
Mungkin banyak sekali menjadi akhirnya jadi pelajaran bagi saya gitu untuk lebih menyempurnakan diri saya sendiri gitu.
Dan banyak setiap kegiatan banyak highlight, mungkin kadang-kala banyak yang seperti saya lihat kurang masuk akal atau bagaimana.
Tapi setelah saya telaah, setelah saya lihat hasilnya, setelah saya cerna lagi lebih baik apa yang dia lakukan, ternyata memang benar seperti itu kayak gitu.
Buku menjadi media pembentukan karakter anak-anak di masa tumbuh kembangnya.
Gerakan literasi pun dipilihnya menjadi jembatan perubahan masyarakat.
Sebenarnya kalau dulu simple aja, karena saya dan teman-teman yang di sini latar belakangnya itu petualang, pendaki.
Jadi biar anteng, nggak kelayapan lagi ke gunung, kita bikin kegiatan yang paling nggak ada manfaatnya orang lain lewat literasi.
Terus hanya anak-anak.
Tapi lambat laun melihat di lapangan akhirnya PR-nya kok makin banyak.
Tentang lingkungan, tentang budaya, tentang kepemudaan, tentang pemberdayaan masyarakat, tentang pendidikan karakter.
Nah, akhirnya karena kita di lapangan tahu, mau nggak mau kita harus sok sok peduli lah.
Gitu akhirnya.
Dan tempat untuk membuat tato di kampung sini, di area Kemantren sini.
Jadi orang-orang sekitar itu menyebutnya sini itu Gang Tato.
Teman-teman kalau jujur saya ajak, awal-awal saya ajak gerak kayak gini pastilah nggak mau.
Kesuksesan gerakan literasi yang dirintis oleh Fahrul memberikan dampak positif bagi masyarakat di Kecamatan Jabung.
Banyak pemuda mulai menunjukkan kepeduliannya terhadap warga sekitar dengan membangun gubuk-gubuk baca.
Gubuk Baca Gang Tato yang berlokasi di Desa Kemantren ini salah satunya.
Pada tahun 90-an, tato mulai populer di kalangan pemuda desa ini.
Bahkan mereka rata-rata memiliki tato di tubuhnya sejak usia SMP.
Dan tempat untuk membuat tato di kampung sini, di area Kemantren sini.
Jadi orang-orang sekitar itu menyebutnya sini.
Itu Gang Tato. Teman-teman kalau jujur saya ajak, awal-awal saya ajak gerak kayak gini pastilah nggak mau.
Saya bohongi mau ajak yang kegiatan seperti biasa.
Contohnya yang minum-minum itu pasti mau.
Tapi setelah dari tempat kita gerak, kita nggak minum tapi gerak bikin gubuk di sini gitu.
Akhirnya mereka mau.
Febri yang juga berprofesi sebagai sopir aktif menjadi penggerak pemuda Gang Tato sejak berkenalan dengan Fahrul pada 2000.
Bersama pemuda lainnya, pria yang biasa disapa Lukas ini kini semakin peduli dengan lingkungan sekitarnya dan bersama-sama mendirikan gubuk baca.
Mereka berhasil memutus kebiasaan melukis tubuh dengan tato.
Agar generasi muda mudah mendapatkan pekerjaan dan lepas dari stigma negatif.
Padahal dulu, tato menjadi simbol persaudaraan dan identitas kelompok.
Mas Febri melihat kondisi di sebut Gang Tato di wilayah ini, perubahan seperti apa yang Mas Febri lihat setelah adanya gubuk baca?
Aduh, kalau dulu sebelum ada Gubuk Baca itu dari anak-anaknya sendiri kan nggak punya tempat untuk berkumpul, untuk bermain.
Jadi liar ke sana kemari, orang tuanya kadang nyari susah. Setelah ada gubuk, orang tuanya anaknya nggak ada di rumah, nyari ya langsung ke gubuk sini, ya pasti ada di sini. Gitu.
Terus dari segi pemuda, dari pemuda kampung sini sebelum ada gubuk ya kegiatannya yang nakal-nakal kenakalan remaja lah. Setelah ada kegiatan gubuk ini, mereka sibuk dengan kegiatan di gubuk.
Akhirnya yang nakal-nakal itu tadi.
Ya, Lek? Mengalami perubahan.
jadi apa ya lek
Jadi jarang untuk berbuat yang nakal-nakal dalam tanda kutip itu tadi lah.
Mereka jadi fokus untuk membangun karakter warga di sini, anak-anak di sini bersama-sama. Kegiatannya sendiri kan selain ada perpustakaan begitu, mereka juga bisa melakukan banyak permainan, ada enggrang begitu.
Nah, memang sekarang lihat perkembangan zaman.
Kalau lihat sekarang kan gadget itu sangat pengaruh untuk sosial mereka, tidak kepedulian ke sekitar lah kalau main anu.
Nah, ini kebetulan permainan yang kayak gini bisa dimainkan secara tim, bisa menari, dan mereka lebih peduli sama teman-teman sekitar lah, sama lingkungan sekitar lah.

Selain menyediakan taman bacaan, Gubuk Baca Gang Tato juga menjadi pusat kegiatan anak-anak dan remaja di desa ini.
Tujuannya agar mereka bisa mengembangkan bakat dan melakukan kegiatan-kegiatan positif.
Mas Irul, pada saat mendirikan gubuk baca ke dusun-dusun, ke kampung-kampung begitu ya, kira-kira yang dilakukan pertama kali apa, Mas Irul?
Dulu sebenarnya satu yang kita lakukan observasi lapangan.
tapi observasi lapangan itu yang paling penting
Daripada cuma observasi, kita sambi dengan pustaka keliling.
Jadi kalau dulu waktu di Gang Tatus ini ada di rumah situ, kita numpang di terasnya warga sampai beberapa kali ada di ngumpulnya di situ.
Akhirnya sampai nggak cukup.
Itu sebenarnya untuk menyentil warga.
Jadi sampai akhirnya pemuda-pemudanya kasihan, warganya kasihan.
Musyawarah membuatkan gubuk.
Tapi pendekatan yang dilakukan pada saat itu mungkin sulit ketika warga kampung sendiri kebiasaannya berbeda dengan yang dilakukan kebanyakan orang.
Tiba-tiba muncul perpustakaan keliling, ditawari buku begitu.
Pendekatan seperti apa yang Mas Ito lakukan?
Tapi sasaran, nah itu pintu gerbang kita di taman baca, senjata kita buku, dan anak-anak di mana pun sama.
Suka sama buku.
Yang penting buka apa?
Buku yang menyenangkan.
Nggak harus buku pelajaran, buku-buku cerita bergambar, majalah anak-anak, komik.
Minimal anak meskipun nggak suka baca, suka lihat gambarnya.
Nah, setelah anak-anaknya kena, baru pemudanya kena.
Warganya, dewasa-dewasanya pemudanya di sini.
Pendekatannya dilakukan dengan cara bersosialisasi dengan mereka. Kayak.
Adik-adiknya kan belajar membaca banyak.
Habis itu kakaknya biasanya lihat cuma di pinggir.
Bro, anu, dampingi adik-adik membaca atau belajar gitu.
Mereka juga mau kan.
Akhirnya kayak jebakan Batman, akhirnya mereka terjerumus menjadi pengasuh.
Begitu ya terhadap lingkungan sekitar ya. Sangat, Tinggal kayak gitu. Mengubah pola pikir dan kebiasaan.
Di Gang Tato.
Keberhasilan Fahrul melakukan pendekatan di kampung ini juga didorong.
Dengan kepandaiannya dalam bergaul. Kini sedikitnya ada 10 pemuda yang aktif.
Menjadi penggerak Gubuk Baca Gang Tato.
Tidak hanya mengubah kebiasaan buruk para
Melakukan pemberdayaan masyarakat dalam bidang ekonomi.
Sugeng salah satunya.
Pemuda Gang Tato ini kini menemukan jati dirinya dengan menjadi perajin topeng.
Awalnya sih pertama ketemu sama Om Irul dulu.
Ngumpul-ngumpul dengan pemuda-pemuda, terus bikin acara di Dusun Taji.
Bikin acara, di situ ada persembahan tari topeng.
Satu, tari topeng Bapang.
Nah, dari situ saya penasaran.
Ingin bisa tarinya, terus juga topengnya ingin buat.
Dari teman-teman juga sih. Dari yang utama dari Om Irul yang pas.
Dia pesen topeng dulu, terus saya disuruh nyontoh.
Dari teman-teman juga. Terus dikenalin ke siapa, ke siapa.
Kini pemuda bertato mantan.
Buruh serabutan ini semakin piawai membuat topeng.
Setiap topeng buatannya dijual 200 hingga 500 ribu rupiah.
Tergantung ukuran dan tingkat kerumitannya.
Yang kuat, pemikirannya juga dalam.
Kami sering berdiskusi bukan tentang kekayaan, bukan tentang ketenaran.
Diskusi kami selalu tentang kebermanfaatan.
Kiprah Fahrul menjadi penggerak para pemuda di Kecamatan Jabung.
yang terima kasih
Lepas dari dukungan Umul Azizah, istrinya.
Di mata sang istri, Fahrul adalah sosok yang menginspirasi dirinya.
Pada 2017, pria kelahiran Malang 20 September 1976 ini.
Berhasil meraih penghargaan Nugra Jasa Dharma Pustaloka.
Atas dedikasi dan sumbangsihnya terhadap pengembangan taman bacaan masyarakat.
Perpustakaan, dan budaya di Indonesia.
Dari beliaulah saya banyak belajar, karena beliau memang basicnya di pergerakan. Gitu.
Kalau sudah punya kemauan, Mas, wah itu akan luar biasa sekali.
Beliau mulai dari membuat konsep yang sangat detail.
Sampai dengan proses dan hasilnya.
Jadi guru saya, teman saya, sahabat saya ya.
Selama kegiatan yang dilakukan itu positif.
Apa pun dukungan yang diminta pasti akan saya dukung.
Dari sisi waktu, dari sisi tenaga, materi, ataupun support-support kegiatan-kegiatan lain.
Yang sifatnya bisa mendukung keberhasilan ini. Seperti itu.
Kegigihan lulusan sarjana ekonomi manajemen Universitas Islam Malang.
Dalam melakukan pemberdayaan pemuda ini terbilang sukses.
Selama 4 tahun mendirikan komunitas Gubuk Baca Lentera Negeri,
Kini ada 12 gubuk baca yang tersebar di 5 desa di Kecamatan Jabung, Pakis, dan Poncokusumo.
Sebagian dibangunnya sendiri, sebagian lagi dibangun oleh warga setempat.
Kalau gubuk ini didirikan oleh warga lewat gotong royong.
Ada yang bantu bambu satu, paku setengah kilo, tali.

Warga terlibat dalam pembangunan gubuk.
Nah, gubuk ini menjadi wujud dari semangat gotong royong warga.
Kalau semua warga punya andil dalam pembangunan gubuk.
Berarti semua warga punya rasa memiliki.
Kalau punya rasa memiliki, berarti mereka punya rasa tanggung jawab.
Masing-masing gubuk memiliki kegiatan sebagai ciri khas.
Gubuk Anak Alam di Dusun Kampung Anyar yang berdiri pada 2017 ini misalnya.
Tahun ini, tari egrang menjadi salah satu kegiatan utama anak-anak dan remaja.

nah kegiatan utama anak anak dan remaja di dusun ini
Mas Irul, saya melihat gubuk ini berbeda dengan gubuk lainnya.
Ada perpustakaan, ada buku-buku.
Nah, kalau di sini gerakan literasi atau membacanya dari sisi apa?
Karena di sini nggak punya buku, belum punya buku, anggap aja belum punya buku.
Mereka belajar membaca atau membaca dari.
Buku yang nggak ada tulisannya.
Anggap aja Egrang ini sebuah buku yang enggak ada tulisannya.
Buku yang berupa bambu.
Seperti ini ya.
Tapi egrang ini memiliki filosofi tersendiri.
Pembentukan karakter seperti apa yang diharapkan dari mereka bermain ekraf?
Jadi harapannya mereka bermain egrang, mereka belajar tentang keseimbangan, keberanian, percaya diri.
Belajar memotivasi dirinya sendiri.
Yang sudah bisa mengajari yang belum bisa.
Terus kerja sama tim.
Itu penting banget, itu pendidikan karakter kalau bagi kami sih.
Dan saya akan coba seperti apa permainan egrang ini.
Kamu kenapa suka main egrang?
Susah nggak awalnya bermain egrang?
Kamu sendiri bisa main egrang sampai seperti ini.
Dulu latihannya berapa lama?
Kalau tarian kayak tadi?
Nah, kakak boleh coba ya.
Saya pengen tahu seperti apa rasanya.
Permainan ini dimainkan.
Ternyata ini susah.
Oleh pemuda setempat.
Gubuk Anak Alam memberikan dampak positif bagi warga sekitar.
Anak-anak satu persatu ada yang ikut.
Terus ngajak teman-temannya.
Akhirnya mau bareng-bareng untuk mendirikan Taman Baca.
Dulu anak-anak itu.
Banyak main ya di rumahnya sendiri.
Kalau sekarang sudah bisa kumpul bareng sama teman-temannya.
Udah ada tempatnya.
Kalau dulu anak-anak.
Mainnya di rumah.
Sekarang bisa main bareng sama teman-temannya.
Main egrang.
Selain itu ada pula gubuk cerdas.
Di Dusun Putuk Rejo.
Desa Kemantren, Kecamatan Jabung.
Gubuk ini didirikan pada 2007.
Ada dua orang pemuda.
Yang mengasuh sekitar 40 anak.
Usia taman kanak-kanak.
Selain kegiatan belajar.
Di gubuk baca ini,
Anak-anak juga belajar tarian tradisional.
Untuk kegiatan tari.
Kita itu ada tari.
Ada tari tradisional.
Juga ada tari Islami.
Karena kita mengangkat.
Daerah kita sendiri juga.
Asal tari topeng Malangan.
Itu juga salah satunya dari desa sini.
Yaitu Desa Jabung.
Kemudian yang kedua yaitu.
Tari yang bersifat religi.
Karena kita juga melihat.
Bagaimana lingkungan di sekitar sini.
Yaitu lebih bernuansa.
Diadakan menari gitu Mas ya.
Diadakan menari itu.
Untuk membangkitkan semangat anak-anak.
Juga biar anak-anak itu.
Kepercayaan dirinya biar terasah.
Dan selain untuk mengembangkan.
Budaya yang ada di masyarakat.
Juga kita ingin memperlihatkan ke masyarakat.
Untuk menunjukkan kepada dunia seperti itu.
Namun perjalanan Fahrul.
Menggiatkan para pemuda.
Untuk bergerak membawa perubahan.
Di lingkungannya masih panjang.
Dari 15 desa.
Yang ada di Kecamatan Jabung.
Baru empat desa yang merintis gubuk baca.
Bergerak dan saling menggerakkan.
Hidup dan saling menghidupkan.
Nah, kayak gini.
Kita di GBLN.
Anggap aja udah hidup.
Dan kemudian kita harus keluar.
Untuk bisa menggerakkan dan menghidupkan.
Tempat yang lain.
Tempat yang lain ini hidup, bergerak.
Mereka harus bersama kita.
Menggerakkan dan menghidupkan.
Tempat yang lain.
Jadi kayak MLM.
Jadi akhirnya semua menjadi agen perubahan.
Semua menjadi pelaku.
Harus di tempat-tempatnya.
Yang semua konsepnya.
Itu sebenarnya ruh dari sebuah.
Fahrul Alamsah adalah sosok pemuda inspiratif.
Di balik kesederhanaannya,
terdapat sebuah pergerakan yang
Simpan ketulusan dan kebesaran hati.
Membangun mental masyarakat.
Menjadi pelaku perubahan.
Mengubah kebiasaan buruk bisa dimulai.
Oleh siapa saja.
Dan dari sekarang.
Aku
yang diber nc